Inilah aksi heroik yang dilakukan Siti Indriani, bidan yang bertugas di Dinas Kesehatan Koarmada II.
Saat membantu Siti Romlah, 24 tahun, melahirkan di sebuah stand di Pasar Pabean, Surabaya, Jawa Timur pada 9 November lalu.
Ia langsung memberi pertolongan saat mengetahui ada yang melahirkan di pasar meski tanpa alat medis.
Walau posisinya sungsang, bayi lahir dengan selamat dan dibawa ke Rumah Sakit Muhammadiyah Surabaya menggunakan kendaraan roda.
Jadi dua kami tanpa peralatan, APD tidak lengkap, peralatan tidak lengkap, jadi kami sudah cuman bondo nekat aja.
Bismillah, pasrah kami nolong, mudah-mudahan juga kami ditolong.
Jumat pagi, Siti Romlah mengisahkan ia dan suaminya sedang dalam perjalanan ke Rumah Sakit Muhammadiyah.
Setiba di kawasan Pasar Pabean, Romlah tiba-tiba merasa sakit seperti hendak melahirkan.
Pas mau arah perjalanan ke rumah sakit besar.
Itu udah keburu keluar kakinya. Jadi minta turun di jalan, pasti dekat pasar Pabean.
Kepala Dinas Kesehatan Koarmada II, Kolonel Laut Tirka mengatakan, atas prestasinya, Bidan Siti Indriani yang saat ini menjadi pegawai harian lepas diprioritaskan diangkat sebagai aparatur sipil negara.
Yang pertama, keberanian mengambil keputusan.
Putusan untuk menolong. Karena tanpa persiapan, tanpa alat yang cukup, dia berani mengambil risiko untuk menolong.
Bidan yang menolong persalinan mengusulkan bayi itu diberi nama Wira Ananta Rudira yang berarti tabah sampai akhir, sesuai dengan semboyan kesatuan kapal selam TNI AL.
Fahrudin Ulwi, Surabaya, Jawa Timur.